Rara dari lo. Dan PDKT-nya didukung sama.
Sama banyak orang. Karena Vero tuh tahu banget.
Pakai Kar? Biasa 27.000. Oh, siap. 27.000. Ada Pak Tarno.
Sotonya satu, es jeruknya satu ya.
Tunggu. Thank you, Pak.
Lu ngapain ngajak gue ke sini ya?
Kalem, lu kalau mau pesan, pesen aja dulu.
Kurang berapa, Pak?
Ini pakai Davin dulu.
Gak apa-apa, udah pakai aja.
Haha, makasih ya Davin ya.
Pak Kebar pas ya.
Mari, mari, Dape.
Lo mau ngerjain gue?
Lo tungguin aja, gue tuh mau makan dulu.
Gue harus ngelampiasin kekesalannya gue.
Ngapain juga gue harus nemenin lo ngelampiasin kekesalan lo?
Udah to the point aja langsung.
Ikutin aja, lo kan butuh informasi dari gua.
Silakan. Uish. Bang Ardi. Thank you, Pak.
thank you bang
Jadi sekarang buruan kasih tau gue siapa yang udah nyebarin video gue sama Kak Vero berantem.
Apa reaksi Davin ya kalau gue bilang pelakunya itu Aldino?
Lu bisa santai gak sih? Gak sabaran banget jadi orang.
Yaudah buruan kasih tahu siapa.
Lu ngegas sekali lagi gak akan gue kasih tahu ya.
Gak sabar buat ibu nyobain makanan El.
Yuk, duduk dulu.
Jadi kamu di sini mau cari-cari kamu di kamar nggak ada.
Ibu mau yang mana?
kamu mau yang mana
Ibu kok mukanya murung kayak gitu?
Ada masalah ya di kantor?
Enggak, Ibu gak ada apa-apa kok.
El tahu ibu kalau mukanya kayak gitu pasti lagi kepikiran sesuatu, lagi ada masalah.
Coba diceritain, siapa tahu El bisa bantu ya.
Aku malu kan El anak ibu.
Ibu lagi kecewa sama
Om Roy El. Om Roy.
Apa ini, Bu, emangnya?
Kok bisa? Kenapa? Coba cerita dulu ibu.
Kalau dia keluar kota karena ada kerjaan.
Ibu ketemu sama sekretarisnya.
Dan dia bilang.
Om Roy ada di kantor.
Terus ibu coba cek ke kantornya.
Dan ternyata Om Roy ada di kantornya.
Ibu sih masih positive thinking.
Akhirnya ibu telepon dia dan.
Tapi dia bilang dia masih di luar kota.
El, kenapa ya Om Roy kok bohongin ibu?
Gak seperti biasanya Om Roy itu ngelakuin itu sama ibu.
Ternyata Om Roy beneran jauhin ibu seperti permintaan gue.
Kenapa dia nyebarin video itu?
Vero tuh pengen terang-terangan deketin Rara.
Dan kasih tahu ke semua orang.
Kalau lo sama Ratu udah putus.
Pasti tuh dia sengaja nyebarin video itu.
Biar dia tuh lebih mudah rebut Rara dari lo.
Dan PDKT-nya didukung sama banyak orang.
Karena Vero tuh tau banget.
Hubungan lo sama Rara kehalang aturan IPA dan IPS.
Jadi Vero yang ngelakuin semua ini?
Walaupun gue kesel sama Aldino.
Tapi biar gimana pun dia tetap sahabat gue.
Jadi mending gue cari orang yang bakal ngalamin nasib yang sama kayak gue.
Karena kalau gue gak bisa dapetin Rara.
Berarti lo dan Vero juga gak bisa.
Lo harus tahu rasa sakitnya, Vin.
Setelah dulu lo bikin gue kehilangan Dewi.
Lo masih ngerecokin urusan percintaan gue juga.
Berguna banget kan informasi dari gua?
Gue cabut, jangan lupa bayarin gue.
Pak Edgar, Davin yang bayar.
Ibu benar-benar nggak tahu.
Ibu salah apa sama Om Roy?
Ibu ngerasa kalau ibu tuh gak salah apa-apa.
Kasian ibu sampai sedih kayak gini.
Gara-gara dijauhin sama Om Roy.
El boleh nanya sesuatu nggak sama ibu?
Ibu sesayang itu ya sama Om Roy.
El gak pernah lihat ibu kayak gini loh.
Terakhir kali pas.
Ibu juga gak tahu.
Ibu gak tahu sebegitu sayangnya ibu.
Seperti apa sama Om Roy.
Tapi yang ibu tahu.
Om Roy itu orangnya baik.
Dan begitu sayang sama ibu.
Ibu yakin.
Bisa jadi bapak kamu yang baik.
Seperti bapak kamu yang dulu.
Tapi kenapa sekarang Om Roy jadi berubah?
Tenang ya, Bu, ya.
Siapa tahu Om Roy ngelakuin itu.
Ada alasan tersendiri kan kita juga nggak tahu.